Janji dan tujuan. Apa itu? Menghadirkan sebuah keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia.
Itu janji yang kita sepakati ketika republik ini berdiri.
Pendidikan yang harganya terjangkau, biayanya terjangkau.
Dan pemerintah memiliki tanggung jawab.
Mengurangi beban pengelola kampus.
Pengelola kampus tidak dibebani.
Dengan tanggung jawab begitu besar di kampus.
Tapi biar kepala kampus fokus pada penelitian.
Pada pengembangan pembelajaran, pendidikan.
Supaya kampus betul-betul menjadi institusi.
Bukan sekedar untuk meningkatkan kesejahteraan.
Ini didirikan untuk menghadirkan keadilan sosial.
Bagi seluruh rakyat Indonesia.
Itu di Kalimantan.
Ada contoh di Jawa Barat membantu.
Di Jawa Tengah membantu.
Setelah selesai katanya random.
Tapi 10 perusahaan miliknya.
Semuanya diperiksa pajaknya.
Yang katanya random.
Apa yang terjadi?
Takut orang membantu.
Padahal yang mereka kerjakan.
Bukan membantu saya.
Mereka membantu relawan.
Membantu kegiatan untuk ada event.
Mereka membiayai semua di daerahnya masing-masing.